Jangan terlalu keras sama bapak, sayang.
Bapak mah sayang banget sama Febri.
Kalau kadang Bapak mudah tersinggung.
Febri harus paham.
Bapak kan seharusnya kepala rumah tangga.
Tapi kondisi yang harus memaksa ibu berangkat.
Bapak tinggal di rumah.
Itu gak mudah.
Febri bantuin ya, Bu.
Ini juga udah mau selesai.
Bapak masih suka nongkrong di warung Entin gak?
Udah gak pernah lagi, Bu.
Kalau nggak di sini di pos ronda.
Tadi siapa aja teman-teman yang ke sini?
Pasti Debbie seneng banget ya.
Besok-besok sering-sering aja ajak main ke sini teman-teman.
Kalau perlu semuanya diajak ke sini ya.
Cuman jangan sampai ngerusak barang-barang.
Kan kasian temen temennya Debbie mah rumahnya kecil kecil.
Belum pernah lihat barang mahal kali mereka juga kan?
Mohon maaf lahir batin.
Kalau cucu punya salah.
Maafin Dede juga ya kalau ada salah sama kamu.
Ya udah tuh yuk masuk.
Duduk dulu ya.
Biar Dede siapin dulu ketupatnya.
Kamu mah suka gitu.
Tunggu sebentar ya, Cuk.
Ya, maafin cucu kalau punya salah.
Orang dari Ciraos sudah pulang.
Kamu yang di Cidahu baru datang, Cu.
Tadi teh cucu ketiduran.
Tadi Barnas ke rumah kamu.
Jangan sampai dia nipu kamu.
Cuk, ketupatnya teh udah siap.
Ih, malu atuh deh.
Masa baru datang udah makan.
Sejak kapan kamu malu di rumah emak?
Iya tuh, nggak usah malu-malu cucu.
Untung kita pulangnya cepet ya, Tut.
Kamu mau dimasakin apa?
Nggak usah, Mams.
Aku boleh nggak ke tempatnya Paps?
Belum tahu, Moms.
Tapi kalau emang Moms nggak ngizinin gak usah, gak apa-apa kok, Moms.
Kalau mau ke sana, ke sana aja.
Mams gak marah?
Moms gak sedih?
Mama punya anak, mau ketemu papahnya terus mama harus sedih.
Ya enggak lah Tut, gak apa-apa.
Febri teh jangan terlalu keras sama bapak, sayang.
Bapak mah sayang banget sama Febri.
Kalau kadang Bapak mudah tersinggung, Febri harus paham.
Bapak kan seharusnya kepala rumah tangga.
Tapi kondisi yang harus memaksa ibu berangkat.
Bapak tinggal di rumah, urus rumah, urus Febri.
Itu gak mudah buat Bapak.
Apa Febri pikir Bapak teh nggak tersiksa?
Setiap bulan teh harus ngantri di ATM, nunggu transferan, dan belum lagi dilihatin orang-orang.
Bapak pasti malu. Tapi kan Bapak nggak bisa berbuat apa-apa.
Sebenarnya ibu teh juga gak mau lihat bapak masak buat Om Koswara.
Tapi mau bagaimana?
Kalaupun Bapak marah.
Itu teh bukan marah sama ibu.
Juga bukan marah sama Febri.
Tapi bapak teh marah sama dirinya sendiri.
Karena Bapak merasa nggak berdaya.
Ibu tahu itu.
bapak mah sayang sama dirinya sendiri
Kerja di kantornya Cuyoyo. Alhamdulillah. Mulainya kapan, Kang?
Juga sudah mulai katanya. Kunci kantornya aja suruh akang yang.
Tapi buka resmi kantornya sih Kang Cuy belum tahu.
Mimin teh seneng banget.
Saat kita menikah, Kang Encuy udah punya kerjaan.
Mudah-mudahan Akang teh bisa membahagiakan Mimin.
Bisa menghidupi Mimin, gak bikin Mimin menderita.
Asal selalu bersama Kang Cuy mah.
Mimin gak akan menderita, Kang.
Akang teh pulang dulu ya, takut kemaleman di jalan.
Ya, sebentar ya. Mimin panggil ama sama apa.
Cuy, ke mana? Buru-buru aja.
Masih kenyang, Ama.